Kalau ngeliat kamu cemberut, Kum. Lah. Akum, akum. Surakum, hei. Kenapa susah sekali diajari mengajinya? Itu pada takut naik ke Iqro 3, takut dipecut Idoy. Oh begitu? Kalau begitu mah di rolling saja gurunya.
Biar semuanya kena pecut.
Jalan dulu ah.
Ke rumah bu dokter dan.
Mau ketemu Bu Iin?
Gimana, Kang, strateginya?
Udah kamu tenang aja.
Ntar akang pikirin strateginya ya.
Akang mau ke rumah Akum dulu.
Asal jangan strateginya saya disuruh nikah beneran aja sama Wak Sain.
Ya enggak atuh cantik.
Akang juga gak mau kehilangan kamu atuh.
Ah, sabar aja ya.
Akang pikirin strateginya.
Jangan sedih ya, cantik.
kan ada kang aceh

ya allah tenang aja
Ujang duduk.
Terima kasih.
Saya yakin besok Jennifer tidak akan masuk sekolah lagi, Bu.
Atau mungkin Febriana bisa bantu, Bu.
Sebenarnya Febriana itu juga sedang bermasalah, Bu.
Semangatnya untuk maju.
Yang dulu saya lihat dari matanya itu perlahan mulai menghilang, Bu.
Mungkin menyatukannya dengan Claudia adalah strategi yang salah.
Saya akan coba pisahkan mereka.
Febri dan Edward itu cocok, Bu.
Mereka saling mendukung.
Nanti saya juga akan coba ngobrol dengan Kang Kusoy kalau gitu.
Silahkan diminum, Bu.
Bu.

Kenapa, Kang Dadang?
Kelakuannya coba.
Saya nggak bisa tidur sampai jam 3 pagi.
Bagus atuh Kang Dadang.
Bagus dari mana?
kalau kamu mempunyai soal kebutuhan yang belum tahu
Persoalan harus banyak-banyak.
Tahajud. Saya itu tidak bisa tidur gara-gara di.
Aneh, Dang. Anak jadi baik itu berkah.
Ini malah dipikir dia dapat musibah.
Iya, berkah buat orang-orang. Buat saya teh musibah.
Coba hobinya sekarang bagi-bagiin barang, Kum.
Bikin dia mau masak lagi aja, Kum.
Supaya Debbie nggak berbagi.
Kang Dadang nggak paham ya?
Maaf ya, Kang Dadang.
Iya, Dang. Sudah mulai membaik.
Ah, males ah. Ada dia tuh.
Kasta beda emang.
Si Claudia sepertinya teh suka sama Edward.
Dia ngejar-ngejar Edward terus.
Tuh, kayak gitu tuh.
Itu baru namanya anaknya Aceng Suraceng.
Anak kelas 1 SMP suka-sukaan.
Di mana-mana bapaknya mah ngelarang.
Ini malah ngedukung, aneh kamu.
Kita bapaknya teh pacaran udah pas lulus SMA.
Nah sekarang kalau misalnya anaknya juga pacaran pas lulus SMA.
Nggak ada kemajuan dong.
Aduh, Kemon, Kemon, atuh Kemon bangun.
Anak kita harus pacaran sebelum lulus SMP.
Itu baru kemajuan.
Itu namanya kemunduran.
Bukan kemajuan, bagaimana kamu, Ceng?
Bapak sesat kamu tahu nggak?
Gak paham berarti.
Nggak paham berarti.
Saya pacaran sebelum tamat SMP.
Ya iya, orang kamu SMP tidak lulus.
Aduh, bagaimana sih ini? Hah?
Satu bikin sewot, satu bikin stres.
Saya pulang aja lah.
Iya, Kang Dadang, kan udah sore.
Sebentar lagi juga maghrib.
Saya juga pulang ah, Ceng, Kum.
Saya ikut Kang Dadang.
Sana rumah kamu di sana mau ngikut. Udah. Ngapain berdiri? Siapa yang berdiri? Hah? Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam. Salam, Doi. Assalamualaikum.
Nggak paham berarti.
Saya pacaran sebelum tamat SMP.
Ya iya, orang kamu SMP tidak lulus.
Aduh, bagaimana sih ini? Hah?
Satu bikin sewot, satu bikin stres.
Saya pulang aja lah.
Iya, Kang Dadang, kan udah sore.
Sebentar lagi juga maghrib.
Saya juga pulang ah.
Lah bagaimana rumah saya di sana, rumah kamu di sana mau ngikut?
Ngapain berdiri-berdiri?
Siapa yang berdiri?
Ntar ketularan tukang pamer lagi.
Senyum senyum, mending senyumnya manis.
Tapi saya senang kalau ngeliat si Dadang sewot.
Makanya kita tetap sehat dan awet muda, Kum.
Karena kita kan ketawa terus.
Apalagi kalau si pedut sewot.
Aduh, makin lucu, Kum.
Itu tumben.
Si Melehoy itu inget waktu.
Itu yang diomongin sama si Dadang tadi.
Si Idoi mulai membaik.
Sudah seperti dulu lagi.
Sejak kapan, Kum?
Dari kita kenal Idoi pertama juga udah melehoi.
Tapi kemarin-kemarin itu kan parah sekali, Ceng.
Jeniper ketinggalan di tambal ban.
Kita ngomong dua patah kata dia bingung.
Kayaknya pikiran kita teh sama deh, Kum.
Tentang si Melehoy, Akum Surakum.
Bukan tentang punya istri empat.
Di pikiran kamu teh apa?
Kamu dulu atuh kum ah.
Eh, kamu dulu kan saya nanya duluan.
Tuh, kamu menang, kamu duluan.
Ah, kamu memang.
Saya cuma berpikir begini.
Si Jennifer mungkin sudah tidak terlalu berpura-pura sekarang.
Jadi interaksi antara Jennifer dan Idoi.
Sudah mulai membaik.
Dan itu membuat Idoi jadi lebih.
Kembali seperti dulu.
Emang di pikiran kamu apa?
Kamu teh ketinggian, Kum.
Kalau di pikiran saya nya.
Mungkin setelah lihat Diana yang.
Idoi langsung berubah.
saya setelah bisa tambah awet muda
Awet muda.
Kalau ngeliat kamu cemberut, Kum.